Terima kasih yang masih bersama kami. Kita langsung menuju ke Bali untuk ikut agenda dari KTT G20.
Yang mana pada pukul 11.43 atau pukul 12 atau pukul 13 tepatnya di Wita ya.
Akan berlangsung private lunch yang digelar oleh masing-masing negara KTT G20.
Selain dari makan siang, informasinya bahwa ada juga pertemuan bilateral.
Yang akan digelar oleh sejumlah delegasi.
Kalau kita lihat ini beberapa delegasi masih berada di arena KTT G20 di Nusa Dua, Bali.
Setelah penanaman yang dilakukan pada pagi hari tadi di hutan mangrove Bali ya atau Tahura.
Oleh sejumlah delegasi kompak berwarna putih baju yang digunakan.
Dilanjutkan pada saat ini adalah pertemuan bilateral.
Menteri BUMN Erick Thohir sudah menyambut ini nampaknya delegasi dari India.
Untuk melakukan atau WHO ya.
Untuk pertemuan bilateral yang akan berlangsung di sana.
Dan selain itu nanti juga diagendakan untuk working session pada pukul 13.30 waktu Bali.
Akan dilanjutkan dengan agenda transformasi digital hingga pukul 15 WITA nanti.